Woi, buaya darat, gue belum selesai ngomong.
Ayo kita bantu Alan. Ayo.
Kok gue malah ditinggalin sih?
Sana, sekalian aja kerja di kebun binatang.
Awas aja ya kalau digigit buaya.
Jangan lapor-lapor ke gue mau pulang.
Ayo.
Tolong!
Buset deh Sakti, gue belum sempet makan udah disuruh lari lagi sekarang.
Aduh, gak kuat gue.
Ayo dong Risa, kita harus cepet cari Sakti.
Jangan sampai Sakti ditangkap lagi sama anak buahnya Kidayun.
Kita kehilangan jejak dia, Kay.
Nampaknya Sakti memang sudah jauh dari kita.
Lo tau dari mana coba dia udah jauh?
Jakarta jam segini masih rame, Alina.
Kalau Sakti masih ada di sekitar sini, semua warga sudah kabur tuh.
Kecuali Sakti ketemu tempat sembunyi dan dia diem aja di situ.
Kok bisa ada singa malam di sini sih?
Kok Sakti berubah wujud lagi sih?
Perasaan kemarin dia harimau deh.
Kok sekarang bisa jadi singa?
Kalian semua mundur, mundur.
Hitungan ketiga, kita lari ya.
Kamu sudah menemukan mereka?
Saya sama sekali tidak bisa mendeteksi keberadaan mereka.
Saya sudah mencari ke mana-mana.
Tapi sama saja saya tidak bisa menemukannya juga.
Di mana mereka sebenarnya?
Atau jangan-jangan telah terjadi sesuatu di kosan Alina.
Mereka merasa dalam bahaya.
Makanya mereka pergi dari tempat itu.
tusan mana lagi kita harus mencari mereka

Bagaimana kalau kita cari di rumahnya Atuk Allah?
Mungkin saja Alina dan Sekar.
Pergi bersama-sama dengan anaknya Alam.
Putra, Lisa, balik sini.
Woi, buruan itu.
Udah aman kok.
Dia kan gak mungkin bisa naik.
Kenapa sih bisa ada singa malam-malam di sini?
Itu sih gak jadi-jadian.
Kurasa kali ini kau salah, Risa.
Menurut aku ini singa sungguhan.
Tapi nggak tahu dari mana asalnya.
Kalau singa ini tetap berkeliaran.
Bisa memakan korban.
Sekarang kau telepon polisi, Kay.
Kasian warga kan jadi banyak korbannya.
Ada singa berkeliaran, Pak, di kota.
Terima kasih, Pak.
Untung aja singanya udah pergi.
Polisinya sebentar lagi akan bergerak ke sini.
Sekarang kita harus cepet-cepet pulang.
Sebelum singanya datang lagi.
Terus nyerang kita.
Apa sebaiknya kita nggak tangkap saja singa tadi?
Kasian kan warganya.
Jadi banyak korbannya.
Jangan, Lam. Sebaiknya biar pihak yang berkewajiban aja yang mengurusnya.
Karena aku juga udah telepon polisi.
Kita kan bukan superhero yang bisa nangkap singa itu seenak maunya kita.
Iya, Alina betul.
Lebih baik sekarang kita pikirkan Sakti.
Aku masih cemas soal Sakti.
Oke, kalau menurut gue.
Kita harus mikirin keselamatan kita juga.
Gue yakin kok dia bisa jaga diri dia sendiri.
Nah, bener tuh si Alina.
Gue setuju banget.
Lagian Sakti kan bisa berubah jadi harimau tuh.
Dia bisa hadepin sendiri tuh singanya.
Ya, siapa tahu aja harimaunya Sakti tiba-tiba bisa naksir sama singanya.
Terus mereka pacaran deh.
Yang penting gak deket-deket dulu sama kita.
Lo tuh kalau ngomong bisa dijaga dikit gak sih?
Masa Sakti lo suruh pacaran?
Sudah, Alina, Risa.
Sebaiknya kita sekarang balik ke kafe Arsamba.
Kita ambil mobil Risa, kita pulang secepatnya.
Ya ampun, ini ada apa sih?
Kok warga-warga Ragunan suka banget keluar malam-malam.
Ya ampun, ada apa lagi ini?
Enggak.
Pokoknya sekarang kita harus pergi dari sini.
Kita mau pergi ke mana lagi, Risa?
Yang ada kita bisa dimakan sama binatang buas lainnya.
Terus kita harus gimana dong?
Sebaiknya sekarang kita bantuin warga itu yang diserang buaya.
Hah? Eh Put, lo mau cari mati ya?
Kalau misalnya tuh buaya nyerang lo.
Woi, buaya darat.
Gue belum selesai ngomong.
Kok gue malah ditinggalin sih?
Sana, sekalian aja kerja di kebun binatang.
Awas aja ya kalau digigit buaya.
Jangan lapor-lapor ke gue.
Apa yang harus kita jelaskan kepada para datu?
Mereka pasti akan marah besar.
Karena mereka tahu.
Kitab doa kita sudah hilang.
Aku juga bingung, Puspa.
Aku juga tidak tahu.
Siapa yang mencuri kitab itu?
Kadang aku tidak habis pikir.
Apa yang mereka harapkan dari kita, Bang?
Apa belum cukup kita kehilangan anak kita?
Enggak.
Kenapa kita tidak dibiarkan hidup dengan tenang?
Mungkin ini takdir.
Aku lelah, Bang.
Aku lelah.
Sekali.
Aku berpikir.
Ingin sekali rasanya aku pergi.
Meninggalkan dunia ini.
Aku ingin menyusul anak kita, Mbak.
Kamu jangan bicara begitu.
Kepada siapa nanti aku akan bicara?
Kalau kamu tidak ada.